Selain dinobatkan atau menobatkan presiden sebagai Bapak Pembangunan Desa,
Asosiasi Pemerintah Desa Seluruh Indonesia atau APDESI.
Juga mendukung Joko Widodo untuk memerintah selama 3 periode.
Dikutip dari cnnindonesia.com, Ketua Umum APDESI Surta Wijaya.
Mengungkapkan bahwa Presiden Jokowi telah berjanji untuk mengabulkan permintaan pemerintah desa.
Untuk itu, sebagai bentuk bayar utang, Apdesi juga siap untuk mendukung Jokowi 3 periode.
Surtawijaya menambahkan akan memulai kampanye Jokowi 3 periode setelah Idul Fitri nanti. Karena orang tua kualat.
Selain itu, ia juga membantah tudingan adanya gerakan dukungan didalangi oleh
Menteri Koordinator Kemaritiman dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan.